Selama pandemi atau beberapa tahun terakhir, saya mengikuti prosesi Natal yang ada di Gereja Paroki Kristus Raja di Surabaya.
Di tempat saya berada saat ini. Memang kalau saya lihat suasananya tampak berbeda.
Kalau sebelum-sebelumnya tidak ada jemaat yang menunggu seperti ini dan tampaknya sepertinya lebih ramai.
Untuk mengetahui lebih lanjut kita bisa bertanya langsung dengan Romo Hardo selaku Ketua Paroki Gereja Kristus Raja di Surabaya.
Romo, ini kalau saya tiap tahun datang ke sini ya Romo.
Ketemu lagi ya setiap hari raya gereja ya.
Terima kasih Romo atas kesempatannya.
Ini kalau saya lihat tahun ini Natal 2022 ini tampak berbeda ya, Romo.
Memang pembatasan jumlahnya memang sudah tidak ada?
Dan bisa keluarga itu bisa memilih waktu ibadat Natal ini dengan jadwal yang ada.
Berapa kapasitasnya sebenarnya, Romo?
Dan diisi berapa?
Gereja ini kapasitasnya sekitar antara 800-900 untuk jemaat.
Terus satu lagi, satu ruang gedung yang di belakang gereja ini juga sama, sekitar 800-an, 800-900 jemaat bisa masuk bersama.
Ada kursi tambahan juga, Romo?
Ya, kursi tambahan ya hanya yang di gedung yang lain.
Untuk streamingnya masih dilaksanakan, Romo?
Streaming masih dilaksanakan untuk misa-misa tertentu.
Misalnya dalam Hari Raya Natal ini ada 6 kali ibadat, hanya 2 yang streaming.
Artinya memang Natal tahun ini sekarang ini kan pelaksanaan malam Misa Natal ya Romo.
Memang berbeda dari 2 tahun terakhir ya Romo ya?
Ya, berbeda karena tema Natal hari ini kan kita mengangkat tema keluarga.
Maka banyak anggota keluarga pergi beribadat bersama.
Oke. Kalau untuk pesan Natal di tahun ini, Romo?
Ya, tadi sudah saya singgung sedikit, tema Natal tahun ini kan menghidupi kasih Yesus dalam keluarga.
Intinya bahwa kami ingin supaya keluarga itu sungguh-sungguh menyegarkan kembali imannya.
Terutama janji perkawinannya saling menghidupi, saling mengasihi di dalam hidup rumah tangga.
Karena kami meyakini kalau keluarga itu harmonis, ini hidup menggereja juga baik, hidup bermasyarakat juga baik.
Dan Yesus ini sebagai model bagaimana menghadirkan kasih dalam keluarga.
Oh iya Romo, ini saya lihat tadi juga ada teman-teman ormas ya. Ini juga ikut membantu keamanan di gereja ya Romo ya.
Betul, ada beberapa ormas dari Banser, Pemuda Pancasila, Pramuka, terus aparat kepolisian, tentara.
Ya. Juga kami sendiri juga mempunyai satgas keamanan gereja yang cukup besar.
Ada seratusan yang ikut menjaga di luar gereja maupun di sekitar halaman gereja.
Saya lihat juga ada komunitas lintas agama, ini juga membantu proses keamanan di gereja.
Romo melihat itu kan Romo, dan bagaimana pendapat Romo?
Ya, ini adalah sebuah kodrat kita sebagai masyarakat Indonesia yang hidup bermasyarakat majemuk dan kita sudah terbiasa untuk saling toleransi, saling menghargai.
Terutama Gereja Kristus Raja ini memang kita sudah menjalin relasi yang harmonis dengan antar umat beragama yang lain.
Saya melihat memang keindahan.
Luar biasa ya dari toleransi yang ada.
Terima kasih Romo atas waktunya.
Sekali lagi selamat Natal ya, Romo.
Ya, sama.
Ya, jadi memang sukacita ini memang saya rasakan di gereja paroki Kristus Raja di Surabaya ini.
Di antaranya ada jemaat yang ini merayakannya dengan menggunakan busana daerah.
Ya, jadi memang di Kristus Raja setiap tahun ada perarakan untuk membawa bayi Yesus.
Itu memang menggunakan baju adat.
Setiap tahun pasti berbeda.
Jadi tahun ini kami menggunakan tema Minangkabau.
Kenapa milih apa asli sana atau bagaimana pilihannya?
Supaya persatuan Indonesia aja.
Seneng ya, Kak, ya?
Sisi lain menggunakan adat yang lain juga.
Jadi pergantian ada yang Bali, Jawa, Sumatera.
Kekentalan toleransi memang saya rasakan luar biasa di perayaan Natal tahun ini di Surabaya.
Selain adanya tim keamanan yang dalam hal ini ada tim gabungan dari Polda Jawa Timur.
Ada sekitar 18.000 tim gabungan yang menyebar di berbagai gereja, titik keamanan, kemudian juga titik keramaian.
Ini juga ada masyarakat lintas agama yang ikut membantu keamanan di prosesi Natal.
Baik di hari raya Natalnya maupun seperti saat ini di Misa Malam Natal.
Wida Subianto, Didi Niswandani, Surabaya, Jawa Timur.